Menyambut datangnya bulan suci Ramadan, warga Ponorogo menggelar tradisi megengan dan kirap hasil bumi.
Tradisi digelar agar umat muslim dapat menjalankan ibadah puasa dengan lancar.
Sambut datangnya bulan suci Ramadan yang tinggal menghitung hari.
Sejumlah seniman reok dan warga Kelurahan Kertosari, Kecamatan Babadan, Ponorogo menggelar tradisi megengan.
Tradisi turun temurun peninggalan nenek moyang yang makin sulit dijumpai ini.
Berusaha ditampilkan lagi oleh sejumlah seniman reok bersama warga sekitar.
Untuk memberi kekuatan kepada diri kita, berdoa kepada Allah.
Supaya dalam puasa yang akan datang ini.
Satu bulan penuh kita bisa melakukan dengan secara khidmat dan penuh dengan keridhaan.
Tradisi diawali dengan kirap.
Berbagai makanan, sayuran, tumpeng, dan buah hasil bumi keliling desa dan berakhir di rumah sesepuh desa setempat.
Setelah itu, seluruh barang yang diarak diberikan doa sebagai simbol rasa syukur atas berbagai hasil bumi yang berlimpah setahun terakhir.
Usai doa, seniman reok mulai menampilkan tarian tentang pengusiran setan dan iblis yang selalu mengajak manusia ke jalan kesesatan.
Setan dan iblis diusir oleh para ulama yang diperankan pemain reok.
Setan dan iblis, maka di bulan penuh berkah esok.
Warga bisa menjadi manusia yang lebih bertakwa.
Islam ini nanti akhir dari menjadikan yang mutakin bangsa kita ini. Selain sudah menjadi agenda tahunan.
Warga juga berharap dengan tradisi megengan menyambut bulan suci Ramadan ini.
Warga dan seluruh umat muslim.
Bisa menjalankan ibadah puasa dengan lancar.
Catur Priambodo, Ponorogo.